Pemilihan presiden dan pemilihan kepala daerah tak lepas dari lembaga survei untuk mengukur tingkat keterpilihan dan popularitas setiap calon.
Namun keberadaan lembaga survei bukan tanpa masalah.
Badan Pengawas Pemilu mengusulkan agar audit menyeluruh dilakukan terhadap lembaga survei yang terdaftar di Komisi Pemilihan Umum untuk menjaga netralitas hasil survei.
Satu persatu hasil survei pasangan kandidat gubernur DKI dan wakil dirilis lembaga survei.
Hasilnya pun berbeda-beda.
Perbedaan hasil dianggap wajar karena sampel yang dipakai lembaga survei berbeda.
Namun tak jarang hasil survei justru memicu perselisihan antar pendukung karena survei bertujuan untuk kepentingan salah satu kandidat.
Pilkada Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan 2014 lalu diwarnai kericuhan karena ketidakpuasan pendukung salah satu kandidat atas hasil hitung cepat dari lembaga survei.
Badan Pengawas Pemilu pun mengusulkan audit terhadap lembaga survei yang terdaftar di Komisi Pemilihan Umum.
Hal ini dilakukan untuk menjaga netralitas.
Nah, semua itu harus kita awasi, jangan sampai melakukan kegiatan-kegiatan yang tidak sesuai dengan peraturan perundang-undangan. Nah, yang dikhawatirkan sebenarnya lembaga survei itu adalah jangan sampai hasil surveinya itu mengiring pemilih.
Padahal ini belum selesai, belum ada hasil. Pasal 43 Peraturan KPU Nomor 5 Tahun 2015 tentang partisipasi publik dan sosialisasi mengatur setiap lembaga survei tidak boleh berpihak kepada salah satu calon.
Kita bebas untuk melakukan merilis hasil.
Tetapi Dewan Etik di bawah asosiasi ini berhak untuk melakukan audit baik secara keseluruhan maupun secara parsial.
Hasil survei bisa menjadi tolak ukur tim sukses.
Untuk mengatur strategi mendongkrak tingkat keterpilihan kandidat.
Namun, pengawasan terhadap hasil dan audit lembaga survei harus tetap berjalan agar hasil survei tak berpihak kepada salah satu calon.
Akbar Junisa Surya, Jakarta.